Titik terang kasus mutilasi wanita hamil di Cikupa, Tangerang, Banten makin terbuka.
Identitas korban dan terduga pelaku sudah diketahui dan disebar polisi.
Korban diidentifikasi sebagai Nur Astia, sementara terduga pelaku diketahui bernama Agus.
Kepolisian Resor Tangerang hari Senin siang ini secara resmi merilis identitas wanita hamil korban mutilasi di Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten.
Korban Nur Astiah, warga Malingping, Lebak, Banten.
Korban sesungguhnya berstatus janda dan sudah mempunyai dua anak.
Sementara terduga pelaku bernama Kusmayadi alias Agus, warga Bogor, Jawa Barat.
Identitas korban diketahui dari salah satu keluarga korban yang mengenali pakaian yang dikenakan korban saat ditemukan.
Dari hasil otopsi, korban dianiaya sebelum dimutilasi oleh pelaku.
Diduga korban sudah 2 hari tewas saat kemudian ditemukan.
Dari tim forensik dan juga tim DVI yang sedang bekerja saat ini untuk memastikan ini apakah betul identitas korban ini setelah pembuktian ilmiah itu sesuai dengan apa yang disampaikan.
Dari para saksi, keterangan saksi-saksi.